Februari biasa diperingati oleh masyarakat sebagai Hari Kasih Sayang atau Hari Valentine.
Tetapi ada yang berbeda pada 14 Februari tahun 2024 mendatang.
Masyarakat Indonesia akan merayakannya dengan berpesta.
Tetapi ini pesta bukan sembarang pesta.
Ini adalah pesta demokrasi terbesar yang ada di Indonesia.
Apalagi kalau bukan pemilu tahun 2000.
Kalau biasanya ketika hari kasih sayang kita menyiapkan rangkaian bunga atau coklat.
Saat ini kita harus menyiapkan tinta, bilik suara, surat suara.
Dan yang paling penting adalah ketetapan hati.
Untuk memilih kira-kira siapa calon pemimpin Indonesia terbaik selama 5 tahun ke depan.
Untuk membahas bagaimana persiapan dari pemilihan umum tahun 2024.
Saya sudah bersama dengan Ketua KPU terpilih periode 2000.
Bapak, Assalamualaikum Pak.
Terima kasih banyak telah meluangkan waktu bersama CNN Indonesia.
Setelah ini jadwalnya padat sekali menjelang pemilu ya Pak.
Ini membicarakan tentang persiapan dan juga timeline, Pak.
Kemarin ini sempat bertemu audiensi dengan Presiden Joko Widodo.
Kemudian setelah itu KPU mengatakan bahwa setelah bertemu presiden.
Masa kampanye ini akan berlangsung selama 90 hari.
Seminggu kemudian RDP di Komisi 2.
Kemudian KPU mengumumkan bahwa ini dipersingkat menjadi 75 hari.
Sesuai dengan usulan dari Komisi 2.
Kenapa Pak demikian?
Ini mohon klarifikasinya.
Supaya tidak menjadi bola panas.
Di masyarakat.
Sebenarnya ketika ketemu presiden itu.
KPU tidak menyampaikan apa apa soal ini ya.
Tapi Presiden menyatakan tadi pada dasarnya.
Atau pada prinsipnya durasi kampanye itu sebisa mungkin dimampatkan atau makin singkat.
Presiden mengusulkan 90 hari itu.
Dan KPU juga tidak mengambil keputusan apa pun dalam pertemuan itu.
Namanya audiensi kan kami melaporkan situasinya begini.
Apa yang perlu dukungan dan segala macam.
Presiden menyatakan itu.
Jadi ketika saya menyatakan.
Melalui apa namanya?
Itu saya sampaikan Presiden mengusulkan 90 hari.
Nah, kemudian ada titik temu dengan apa yang diusulkan KPU.
Dan saya katakan tadi kan mengerucutnya kan 75 sampai 90 hari.
Jadi sebetulnya kami dari KPU atau saya sebagai ketua KPU tidak ada.
Kemudian kesepakatan ketika ketemu presiden 90 hari itu nggak ada.
Dan kemudian kami menyadari dalam pertemuan-pertemuan sebelumnya.
Dengan DPR itu memang mengerucut ke.
Dengan berbagai macam exercise ya.
Dengan berbagai macam simulasi.
Hashim, yang ingin saya tegaskan adalah ketika angka 75 hari ini keluar.
KPU menganggap ini adalah hal yang realistiskah?
Apakah KPU menyanggupi hal ini atau yang menjadi bola liar di masyarakat?
Adalah jangan-jangan karena Komisi 2 maunya 75 hari.
Dan Komisi 2 yang memberikan anggaran.
Jadi ya udah deh KPU ikut aja.
Saya kira kok tidak begitu ya.
Karena awalnya kan KPU pernah mengusulkan 120 hari dengan desain seperti ini.
Kalau kemudian 90 hari, kira-kira desain atau simulasinya.
Exercise waktunya seperti ini.
Di 75 hari pun begitu, Mbak.
Jadi misalkan strateginya kan harus kita ubah nih.
Proses pengadaan administrasinya harus dilakukan lebih awal.
Sesungguhnya KPU kan punya peraturan juga tentang norma standar untuk pengadaan logistik ya.
Di situ sudah jelas misalkan kalau daerah pemilihan partainya yang punya calon sekian.

Kemudian kolomnya seperti apa.
Panjang lebarnya surat suara seperti apa.
Dan ketika KPU mengatakan ya berani, apakah 90 dan kesimpulannya terakhir 70.
Itu sudah dengan perhitungan-perhitungan yang matang.
Tapi tetap ada prasyaratnya.
Bahwa harus didukung, harus mendapatkan dukungan payung hukum yang kuat.
Kemudian dukungan teknis distribusi dari pemerintah yang kuat gitu.
Ada komitmen bersama gitu. Oke.
Karena sekali lagi ini kan keputusan bersama.
berarti dari kpu sebenarnya sudah berhasil mencapai keputusan bersama ya
Sudah menyanggupi dan juga pastinya meminta dorongan dan dukungan dari berbagai macam pihak.
Untuk kampanye selama 75 hari.
Dari KPU siap.
Kira-kira dari masyarakat bagaimana nih Pak?
Waktu untuk mengenal calon pemimpin jadi semakin sedikit lagi.
Jangan sampai blunder, jangan sampai masyarakat jadi bingung.
Akhirnya malah golput, Pak. Bagaimana, Pak?
Kalau kita mau ngomong itu ya untuk dapil pemilu presiden.
Ini kan seluruh wilayah Indonesia.
Seluruh wilayah Indonesia itu provinsinya ada 34.
Kabupaten kotanya ada 514 apa namanya.
Kalau diringkas menjadi 75 hari katakanlah.
Itu kan pertanyaannya.
Kira-kira dalam satu waktu bersamaan.
Itu calon presiden akan keliling di beberapa kabupaten kan gitu.
Jadi sebetulnya bagi masyarakat misalkan.
Itu tidak terlalu, dalam pandangan saya.
Itu tidak terlalu mengkhawatirkan karena apa?
Media kan jangkauannya luas sekarang.
Ada media sosial, televisi juga jaringannya makin luas itu.
Macam-macam ini dan macam-macam medianya.
Dan pengalaman pilpres-pilpres yang sudah-sudah.
Semuanya itu ikut bergerak.
Maksud saya ikut bergerak.
Timnya presiden, calon presiden juga sampai di kabupaten kota.
Dan juga partai-partai pendukung juga semuanya bergerak.
Nah, memang salah satu hal yang berimbas dari pemangkasan masa kampanye ini menjadi 75 hari.
Yang saya dengar juga masalah polarisasi.
Tadi Bapak sempat singgung juga di awal ya masalah polarisasi, Pak.
Tapi sebenarnya apakah pemangkasan ini jadi satu-satunya cara?
Untuk bisa mengurangi polarisasi yang terjadi ketika pemilu.
Yang memang selalu terjadi setiap periodenya, Pak?
Jadi begini ya, yang paling penting itu kita harus memahami.
Apa sih pemilu, apa sih pilkada itu?
Seperti saya tulis di sini nih.
Yang namanya pemilu, pilkada itu memang area konflik.
Yang dianggap sah dan legal untuk meraih kekuasaan atau mempertahankan kekuasaan.
Sekali lagi memang pemilu dan pilkada itu konflik.
Nggak bisa dihindari, memang konflik.
Kursinya satu yang pengen banyak ya.
Kursi DPR juga terbatas, yang pengen banyak.
Itu pasti konflik, nggak bisa dihindari.
Tapi yang harus kita hindari adalah konflik dengan kekerasan.
Kekerasan itu bisa kekerasan fisik maupun kekerasan verbal.
Itu yang harus kita hindari bersama-sama kalau kita jadi punya komitmen untuk itu.
Dalam kampanye itu juga saya pribadi meyakini ya.
Desain ini kan begini, Mbak, ada.
Ada cara pandangnya, apakah itu satu-satunya?
Itu salah satu aja.
Meng-create atau membuat atau mendesain atau mengengineering.
Ada istilahnya kan electoral engineering ya.
Supaya kemudian katakanlah mengurangi polarisasi.
Di antaranya tadi memampatkan atau menyederhanakan atau membatasi.
Mengurangi masa durasi kampanye itu.
Itu salah satunya.
Tetapi yakinlah ya bahwa pertarungan itu pasti ada batasnya.
Calon presiden itu dia tidak sendirian.
dia sendiri ya
Didukung, dicalonkan oleh partai politik.
Gabungan partai politik ya.
Nah, partai politik ini pada waktu yang bersamaan.
Mereka juga sama-sama tarung untuk memperoleh suara.
Untuk bisa dikonversi oleh menjadi kursi.
Tapi di sisi lain mau konflik terbuka juga.
Itu kan kemudian ada pembatasan kan.
Mau nyindir keras-keras, mau tarung keras-keras itu.
Dalam konteks pemilu serentak.
Itu ada faktor pengendalinya tadi.
Ada persaingan tapi terbatas karena apa?
Ada ikatan dengan capres yang sama.
Ya, kita kembali masih membahas bagaimana persiapan pemilu.
Bersama dengan Ketua KPU terpilih.
Pak, salah satu yang menjadi sorotan oleh publik.
Adalah bagaimana KPU mendapatkan anggaran dari DPR.
Sejumlah 76,6 triliun rupiah.
Bisa dijelaskan Pak, posnya apa saja?
Pembabakan per tahunnya dari 2022 hingga nanti pemilu itu seperti apa? Pengalaman 2019 misalkan.
Sorry, 2014 misalkan.
Pemilu legislatif dengan pemilu presidennya kan dalam waktu yang berbeda.
Pileknya April, lalu pilpresnya Juli.
Pada waktu pemilu April apa namanya?
Pileg April itu teman-teman anggota KPU.
Kemudian ketika pemilu presiden dapat honor.
Besarannya itu seingat saya 550 ribu pemilu legislatif.
Per hari atau dalam satu event?
Nah itu walaupun kerjanya kurang lebih 3 hari ya.
Yang apa namanya high season lah ya, atau peak seasonnya di 3 hari itu.
Tapi pemberian honorer itu kalau menurut kriteria anggaran adalah paket.
Nah, kalau pemilu 2014 yang dipisah kayak gini ini.
Ketika 2019 jadi satu paket ya, atau pemilunya satu serentak.
Honornya masa 550 ribu dengan beban yang lebih berat.
Ini kan secara rasional, hitungan rasional ya.
Kalkulasi rasional maupun kalkulasi kemanusiaan juga nggak pas.
Maka kemudian kita mengusulkan bahwa mestinya dinaikkan 3 kali lipat itu.
Itu yang jadi pembicaraan KPU, DPR, dan kemudian dengan Presiden dan juga Menteri Keuangan ya.
Demikian juga apa namanya, pasti ada harga inflasi.
Lalu kemudian kenaikan inflasi, penyesuaian dengan inflasi.
Kemudian juga ada situasi kantor kita di kabupaten kota, provinsi itu ada yang masih nyewa.
Ada yang pinjam pakai dari Pemda atau dari instansi pemerintah pusat yang ada di daerah.
Dan juga situasi COVID ini kan keputusan presiden tentang.
Apa namanya, darurat nasional ya, bencana non alam kan belum dicabut.
Cara berpikirnya kemudian menjadikan cara berpikir mau tidak mau harus kita antisipasi.
Harus kita anggarkan.
Jadi total dari 60 apa namanya 76,6 triliun itu.
Pertama ya, postingnya itu karena kita anggaran itu kan ada basis tahun anggaran.
Maka kemudian berbasis tahun anggaran itu durasi.
Tahapan pemilu ini melintas.
Tahun anggaran atau istilahnya.
Multi years ya anggarannya atau tahun jamak.
Jadi ada yang dianggarkan di
2022, ada yang dianggarkan.

2023 ada yang dianggarkan di.
2024. Jadi rangkuman 76 itu.
Anggaran multi year satu tahun jamak di 3 tahun itu.
Kemudian besarannya misalkan.
Dari 76,6 triliun itu.
Honor untuk teman-teman.
Apa namanya, badan ad hoc yang.
Honor maupun biaya operasionalnya.
Baik anggotanya maupun sekretariatnya.
Itu kurang lebih sekitar 34 triliun.
Kalau dibuat persentase.
Menarik, Pak, ini kita membahas.
Mengenai bagaimana petugas.
KPPS yang berguguran.
di tahun dua ribu sembilan belas
kurang lebih delapan ratus sembilan puluh
Petugas meninggal dunia.
Meregang nyawa ini jadi catatan kelam.
Juga untuk sejarah pemilu di Indonesia, Pak.
Untuk angka.
76,6 triliun yang telah didapatkan oleh KPU.
Insentif yang akan petugas KPPS terima.
Itu berapa, Pak?
Kita usulkan naik 3 kali lipat ya.
Ini dari segi apa itu namanya.
Yang semula 550 kita usulkan menjadi 1 juta.
Ini sedang dalam finalisasi dengan Kementerian Keuangan.
Nah, intinya begini, Mbak.
Anggota KPU sampai dengan anggota KPPS itu kan.
Tidak tunduk pada undang-undang ASN ya, apa namanya.
Dan juga tidak tunduk pada undang-undang ketenagakerjaan.
Lalu kira-kira kelayakan honornya berapa?
Ini kan harus diperhatikan.
Dan juga yang harus kita perhatikan juga.
Yang sedang dikerjakan itu adalah pekerjaan untuk
Pengisian jabatan kenegaraan.
Yang kalau geser-geser sedikit suara itu.
Bisa mempengaruhi pergeseran kursi.
Ini kan bahaya juga.
Nah, dalam konteks itu juga harus dijaga.
Integritas para penyelenggara pemilu.
Salah satu instrumentasinya dengan.
Memberikan kesejahteraan yang layak.
Itu cara berpikirnya begitu.
Nah, tentang saudara-saudara kita yang meninggal.
Terus terang aja ya.
Kami juga sedih.
Nggak tega lah dalam situasi.
Sama-sama manusia, Mbak.
Sebetulnya kalau dari segi
Apakah didesain ya?
Ya enggak lah.
Kalau didesain sampai kepada orang.
Kesakitan dan segala macam.
Pengalaman 2014 juga ada yang meninggal.
Angkanya sekitar 400-an itu.
Nah, sebetulnya problemnya di antaranya adalah.
Karena memang beban kerja berat ya.
Di undang-undang pemilu itu ditentukan bahwa.
Penghitungan suara di TPS.
Itu harus selesai pada hari yang sama.
Dengan pemungutan suara.
Nah, kalau semula desainnya pemilu 2014 itu.
Pileg dengan pilpres ya.
Itu masih mungkin dikerjakan di hari yang sama.
Hari yang sama itu kalau di undang-undang.
Hari pemilu itu adalah hari kalender.
Artinya 24 jam ya.
Batas hari bergeser atau berganti itu.
Jam 24 malam.
Nah, kalau situasi seperti itu.
Kalau pemungutan suara kan standar.
Di semua daerah.
jam tujuh sampai jam tiga belas
13, durasinya 6 jam.
Tapi yang nggak bisa diprediksi.
Itu kan penghitungannya ini.
Nah, itu yang kemudian menjadikan beban berat.
Pasti ada tekanan mental.
Namanya di TPS ya.
Orang berkepentingan dengan suara.
Itu bukan hanya soal teknis administrasi.
Tapi juga pasti ada tekanan-tekanan mental.
Yang dihadapi oleh teman-teman penyelenggara di
Badan ad hoc itu.
Nah, menurut riset dan penelitian yang dilakukan.
IDI, Ikatan Dokter Indonesia.
Juga pernah melakukan studi itu.
Kementerian Kesehatan pernah melakukan studi itu.
UGM juga pernah melakukan studi itu.
Gambarannya kira-kira temuannya begini.
Rata-rata yang meninggal di atas 50 tahun.
Kemudian rata-rata punya komorbid.
Atau penyakit bawaan.
Dan kalau kita bedah.
Apa sih komorbidnya atau penyakit bawaannya.
Serangan jantung, diabetes atau
Gula darahnya tidak normal.
Kemudian hipertensi atau tekanan darah ya.
Itu aja potong pajak, Mbak.
Kemudian kalau mau jadi anggota KPPS.
Di undang-undang ada syaratnya.
Pertanyaannya, mohon maaf ya.
Uang segitu mau diminta untuk memeriksa kesehatan.
Berarti sebenarnya memang sudah disediakan.
Dipersiapkan strategi khusus oleh KPU ya.
Untuk mengantisipasi banyaknya.
Korban yang jatuh karena.
Kelelahan atau insentif.
Pemilu atau pemungutan suara itu.
Harus aman dan nyaman.
Harus aman dan nyaman, baik.
Nah Pak, ini sebenarnya terakhir tentang anggaran Pak.
Ini dengan budget 76,6 triliun.
Sepanjang sejarah pemilu Indonesia ini adalah yang paling besar.
Seperti itu. Dari tahun 2019 naik 3 kali lipat.
Nah, dengan besarnya anggaran saat ini.
Apakah diperlukan adanya Satgas Pemilu, Pak?
Ini mengantisipasi nanti ada penyelewengan-penyelewengan.
Dari pihak penyelenggara maupun dari pihak-pihak yang tidak diinginkan lainnya.
Jadi begini sebetulnya.
Yang pertama regulasinya sudah jelas ya.
Tentang tata kelola keuangan itu ada Undang-Undang Keuangan Negara.
Ada undang-undang perbendaharaan negara ya.
Itu instrumentasi hukumnya sudah jelas semua.
Dan kemudian ada lembaga-lembaga seperti BPK.
Lembaga Negara Badan Pemeriksa Keuangan.
Kemudian masing-masing lembaga punya inspektorat ya.
KPU juga punya inspektorat utama.
Kemudian lembaga-lembaga yang pengawas eksternal lah.
Seperti ada kepolisian.
Lembaga penegak hukum ya.
Itu semuanya kan pengawas eksternal ya.
Nah, yang paling penting kan begini.
Ada komitmen lah bagi KPU.
Dari dalam KPU untuk menata kelola keuangan pemilu ini secara transparan dan akuntabel.
Yang paling penting itu ada komitmen.
Macam-macam aturan kalau bagus ya.
Kemudian lembaga disiapkan semua.
Tapi kalau nggak ada komitmen, Mbak.
Ya pikirannya pengennya melanggar.
Pengen nerabas ya.
Nah, ini yang saya kira penting di situ.
KPU sudah menyiapkan peraturan KPU tentang tata
Tata kelola keuangan pemilu.
Dan juga pilkada.
Kami minta kepada lembaga-lembaga tadi menjadi bagian dari tim ya.
Tim kerja atau kelompok kerja KPU.
Yang itu nanti tidak hanya di pusat.
Sampai di daerah misalkan.
Seperti BPK, nanti di daerah ada.
Kalau APBD kan ada inspektorat daerah.
Kemudian ada kepolisian, ada KPK, ada kejaksaan.
Nanti kita minta tolong untuk mensupport masuk dalam tim KPU untuk mensupervisi ini.
Ketika KPU ada kecenderungan.
Mohon maaf ya, yang namanya orang itu kan ada kecenderungan lah untuk melanggar.
Supaya kemudian tidak sampai kebablasan, ditertibkan lagi gitu.
Supaya kemudian tata kelolanya baik.
Kemudian dapat dipertanggungjawabkan pada prinsipnya.
Kpu menyiapkan itu.
Baik, yang memang harus digarisbawahi adalah komitmen ya Pak. Betul.
Kita lihat bagaimana komitmen KPU menjalankan pemilu di tahun 2024.
Pemirsa, kita jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Ya, baik pemirsa, masih bersama saya Ayu Rahmawati dan juga Ketua KPU.
Bapak Hasyim Asy'ari masih membahas tentang persiapan pemilu tahun 2024.
Meskipun sekarang masih kurang lebih 20 bulan.
Tetapi persiapan harus benar-benar matang.
Supaya kualitas dari pemilu semakin naik setiap periodenya.
Salah satu peningkatan kualitas pemilu yang menjadi ruh dan nafasnya adalah tentang independensi.
Kalau kita lihat komisioner terpilih sudah tidak perlu diragukan lagi kapabilitas dan kredibilitasnya.
Tetapi kalau kita lihat latar belakang organisasinya.
Semua tuh memiliki organisasi yang berafiliasi partai politik.
Bagaimana cara menjaga independensinya?
Kemandirian atau independensi atau apa namanya imparsialitas ya.
Apa namanya, imparsialitas itu tidak memihak.
Itu kan definisinya sering kemudian dipahami bahwa menjaga jarak yang sama dengan semua penyelenggara peserta pemilu.
Tapi dalam pandangan saya.
Terjemahan atau penafsiran yang tepat tentang apa yang dimaksud dengan kemandirian.
Apa yang dimaksud dengan independensi.
Apa yang dimaksud dengan perlakuan yang setara itu.
Adalah apa? Menjaga jarak yang sama dengan semua peserta pemilu.
Kalau misalnya ada 16 partai, ada 20 partai.
Ketika KPU menyampaikan informasi, ya sebisa mungkin semua peserta pemilu dapat.
Jangan sampai cuma satu aja.
Semua peserta, karena karakter lembaga KPU ini sebenarnya lembaga layanan ya.
Melayani dua pihak, melayani pemilih dan melayani peserta pemilu.
Nah, dalam konteks pelayanan kepada peserta pemilu terutama.
Itu juga harus menjaga apa.
Menjaga kedekatan yang sama.
Menjaga kesetaraan perlakuan terhadap semua peserta pemilu.
Bahwa semua anggota KPU ini punya latar belakang yang beragam.
Menurut saya kok biasa-biasa aja ya.
Misalkan punya pengalaman organisasi kemasyarakatan yang berbeda-beda.
Kalau menurut saya itu harus dikalkulasi sebagai sebuah modal sosial yang bagus.
Karena apa? Dengan begitu kita punya networking, punya banyak teman, punya organisasi.
Sehingga kalau ada apa-apa itu kan saling membantu ya.
Tapi yang harus ditebus.
Yang harus jadi jaminan kepada masyarakat adalah.
Bapak bisa menjamin bahwa KPU ini independen, netral, tidak ada titipan dari kelompok organisasi partai mana pun.
Sekali lagi ya, ini soal komitmen ya.
Komitmen masing-masing anggota, masing-masing personil itu yang menjadi ukuran pertama kali itu.
Dan itu akan sangat bisa dilihat dari misalnya pilihan kata, perlakuan di hadapan publik ya.
Dan kemudian kebijakan yang akan diambil dan seterusnya.
Cara berrelasi dalam masyarakat itu akan ketahuan, akan kelihatan.
Dan yakinlah itu nggak hanya apa namanya mudah dibuktikan karena banyak orang yang lihat lah, ada lembaga-lembaga pemantau.
Sekali lagi ya, ada Bawaslu di semua tingkatan, lalu ada media yang katakanlah bisa nguntit kita ke mana aja lah.
Ngapain aja bisa dipantau. Itu.
Itu apa namanya secara sosial ya.
Kemudian yang kedua, sudah ada lembaga misalnya seperti DKPP ya.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Kalau ada perlakuan yang dianggap tidak jujur, kemudian tidak transparan, tidak akuntabel, agak miring-miring ke sana kemari, kesannya ada titipan itu.
Itu ada mekanisme orang kalau nggak puas dengan perilaku ini bisa diajukan ke DKPP.
Oke, nah saya ingin bahas mengenai bagaimana pemilu berjalan.
Biasanya ketika momen sudah panas-panasnya, banyak sekali hoax.
Banyak sekali kabar-kabar yang
Menjelekkan satu sama lain, kita sebutnya black campaign seperti itu.
Sebenarnya istilah yang tepat itu negatif campaign.
Negatif campaign kalau misalkan itu betul begitu ya Pak?
Kalau memang itu isu dibuat-buat berarti black campaign.
Nah, bagaimana KPU bisa mengantisipasi hal seperti ini?
Sekali lagi ya, yang namanya fitnah, yang namanya hoax, yang namanya menghina orang.
Itu masuk kategori kekerasan.
Sekali lagi, kalau kita ini kan cara pandang ya, kalau kita meyakini bahwa kita ini masyarakat plural, masyarakat majemuk.
Yakinlah pasti ada potensi konflik di situ.
Nah, kalau nggak konflik itu malah orang bertanya-tanya, ini majemuk kok nggak konflik ya? Kok aneh?
Tapi justru kalau kita majemuk itu awalnya pasti akan ada konflik.
Karena sudah kita yakin akan ada konflik, kita memetakan nih instrumen konflik yang akan dipakai apa.
Kekerasan kan yang harus kita hindari nih, kekerasan fisik dan kekerasan omongan lah, verbal.
Nah, yang soal hoax fitnah ini kan masuk kategori kekerasan verbal.
Untuk sampai membuktikan ya bahwa berita ini benar apa enggak, itu caranya mudah.
Ada forum untuk klarifikasi.
Foto ditayangkan seolah-olah ini kejadian di Indonesia, lalu di capture gitu ya.
Itu bisa dicek apakah foto ini benar atau tidak.
Maka dalam konteks seperti ini ya, peranan media konvensional ya, televisi, radio,
Kemudian media cetak konvensional seperti CNN dan teman teman ini.
Ini punya posisi yang strategis.
Sehingga penting kemudian KPU juga nanti akan menggandeng semua media.
Ada beberapa lembaga penelitian yang memantau isi-isi berita itu.
Seperti ada Masyarakat Anti Fitnah Indonesia misalkan.
Itu forum masyarakat yang disiapkan oleh masyarakat sendiri.
Kesadaran dari masyarakat sendiri, teman-teman media juga ada di situ.
Untuk memastikan bahwa apa yang tayang itu benar adanya.
Benar dalam arti sesuai fakta atau faktual.
Tidak karangan, tidak ngarang-ngarang yang kemudian nggak jelas sumbernya.
Itu saya kira, saya meyakini ya masyarakat ini makin hari makin cerdas.
Yang namanya teknologi informasi itu tidak digunakan untuk yang negatif-negatif.
Tapi kalau ada sesuatu yang negatif, orang nggak yakin, ada rasa ingin tahu, bener apa nggak sih?
Para pemilih juga jangan langsung percaya kalau misalkan ada isu-isu atau ada kabar-kabar.
Dari yang sumbernya tidak jelas harus di double check kembali.
Istilahnya kan ada apa nih, sharing.

Daripada di WhatsApp biasanya berantem antar keluarga.
Dengan isu-isu yang hoax itu sangat disayangkan sekali.
Terakhir, Pak Hashim, saya ingin Bapak mengajak ini teman-teman semuanya pemirsa.
Untuk bisa menggunakan hak suaranya di tahun 2024, terutama untuk pemilih pemula, Pak?
Jadi teman-teman sekalian, para pemirsa CNN yang saya hormati.
Pemilu itu indikator, salah satu indikator demokrasi ya.
Ada atau tidaknya demokrasi di Indonesia itu salah satunya adalah indikatornya ada pemilu atau enggak.
Termasuk di dalamnya reguler atau enggak, apa namanya, 5 tahun itu berjalan atau enggak.
Dan pemilu ini juga digunakan terutama dalam menjadi sebuah mekanisme rotasi kepemimpinan.
Dan di situ indikator utama dari demokrasi, demokrasi indikatornya pemilu, pemilu itu indikatornya di antara partisipasi ya.
Partisipasi itu tidak sekedar hadir memilih, Mbak Ayu ya, tetapi juga anggota KPU.
Penyelenggara pemilu dari pusat sampai di TPS open recruitment.
Nah, kalau yang berminat jadi penyelenggara pemilu, ayo kita sama-sama menjadi bagian dari penyelenggara pemilu.
Ada partai politik, ada yang namanya calon, ada yang namanya anggota partai politik.
Ayo teman-teman yang berminat menjadi politisi, menjadi anggota partai, berpartisipasi lewat partai politik.
Ada yang pengennya tidak jadi bagian dari penyelenggara, tidak menjadi bagian dari peserta.
Tetapi ingin jadi masyarakat biasa yang aktif menjadi pemilih.
Langkah pertama apa? Cek apakah kita sudah terdaftar di daftar pemilih.
Nanti bisa dibuka apa namanya website KPU.
KPU atau aplikasi KPU tentang cek hak pilihmu itu.
Nanti akan ketahuan ketik nama, ketik NIK, nomor induk kependudukan.
Nanti akan ketahuan sudah terdaftar belum, terdaftarnya di mana.
Bagi yang belum segera lapor.
Terima kasih banyak Pak Hasyim Asy'ari atas waktunya kali ini di tengah kesibukannya.
Kita berharap semoga nantinya meskipun ada kerikil-kerikil kecil, tapi hitungannya masih lancar menuju 2024.
Pasti ada kerikil, ada aspal, ada batu, ada air biasa, Mbak.
Asal jangan sampai terjatuh ya Pak.
Jangan sampai tergelincir.
Dan pasti bisa menelurkan pemimpin-pemimpin terbaik bangsa Indonesia selama 5 tahun ke depan.
Terima kasih sekali lagi Ketua KPU periode 2022 hingga 2027 Pak Hasyim Asy'ari.
Dan pemirsa, demikianlah.
Mohon doa nih.
Pasti, pasti akan didoakan.
Dan pemirsa, demikianlah perbincangan saya pada kesempatan kali ini mengenai bagaimana persiapan pemilu tahun 2024.
Kita bertemu lagi di episode selanjutnya.